Aksi pengeroyokan yang dilakukan oleh 5 orang warga negara asing terhadap sesama WNA.
Di tempat parkir sebuah villa di Jalan Subaksari, Tibubeneng, Kuta Utara, Badung, Bali.
Pada Rabu viral di media sosial.
Belakangan diketahui korban pengeroyokan merupakan seorang warga negara Ukraina.
Sedangkan para pelaku sempat mengaku sebagai anggota Interpol.
Kapolda Bali membantah jika pelaku penganiayaan merupakan anggota Interpol.
Benar itu dari polisi internasional kan?
Enggak, itu mereka-mereka di sini aja saling berselisih gitu di antara mereka.
Kita sudah tangani, sudah kita tangani. Mudah-mudahan dalam waktu beberapa saat lagi bisa selesai.
Intinya tidak mengaku jadi polisi.
Bukan, bukan. Bukan polisi internasional.
Pasca kejadian tersebut, pelaku dan korban sama-sama membuat laporan polisi.
Korban melapor atas dugaan kasus pengeroyokan.
Sedangkan terduga pelaku melapor.

Ini ada orang Pakistan.
Sementara di Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah, Ini orang
Dua warga negara Pakistan harus berurusan dengan petugas kantor imigrasi kelas 2 TPI Sampit.
Keduanya ditangkap Rabu kemarin setelah mendatangi sebuah masjid di Kecamatan Baamang untuk meminta sumbangan.
Kedua WNA ini sudah beberapa hari berkeliling dari masjid ke masjid di Sampit untuk meminta sumbangan.
Total mereka mendapatkan sumbangan.
Sebesar 3,5 juta rupiah.
Mereka beralasan akan membeli musyaf Al-Quran huruf braille untuk diberikan kepada para tunanetra.
Yang menjadi korban konflik di Kashmir yang saat ini mengungsi di Pakistan.
Dari hasil pemeriksaan sementara, visa yang digunakan keduanya merupakan visa kunjungan wisata tapi disalahgunakan.
Informasi yang didapat dari pihak Polres Kota Waringin Timur.
Bahwa dua warga negara Pakistan tersebut meminta sumbangan dengan cara memaksa.
Ke masjid-masjid yang didatanginya sehingga menimbulkan keresahan dari warga.
Ini ada orang Pakistan. Jika nanti terbukti melakukan pelanggaran,
Kedua WNA tersebut akan langsung dideportasi ke negara asalnya.
Dan dikenakan cekal untuk masuk kembali ke Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.